Pencarian korban hilang akibat erupsi Gunung Semeru dihentikan sementara.
Keputusan ini menyusul status Semeru yang kembali erupsi pada Kamis.
Dan untuk mengetahui update terkini kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Nur Hadi Wicaksono di Lumajang, Jawa Timur.
Selamat sore Nur Hadi, kita ingin mengetahui bagaimana status Gunung Semeru saat ini.
Apakah kemudian sudah ada peringatan peringatan tertentu yang dikeluarkan oleh otoritas tempat?
Saat ini Gunung Semeru dinaikkan statusnya dari level 2 waspada menjadi level 3 siaga.
Hal ini menyusul setelah pada hari Kamis kemarin Gunung Semeru mengalami 3 kali awan panas.
Yakni pada pukul 9, pada pukul 9.30 dan juga 15.
Sehingga PVMBG melakukan peningkatan status dari Gunung Semeru dari level waspada menjadi.
Siaga. Dan hingga saat ini petugas memberikan rekomendasi kepada warga agar tidak melakukan aktivitas di dalam radius 5 km dan juga radius 13 km di sektor Tenggara.
Yakni di kawasan Curah.
Nur Hadi, dengan status yang masih dinamis seperti sekarang, tapi kemudian di sisi lain banyak juga warga yang kembali ke rumah mereka.
Untuk melihat bagaimana kondisi rumah mereka.
Artinya aktivitas seperti ini, kegiatan.
Kegiatan seperti ini, mereka yang kembali ke tempat aktivitas mereka di kawasan perkampungan ini tidak dibenarkan sama sekali ya?
Ya, jadi sesuai dengan rekomendasi dari Pos Pantau Gunung Semeru.
Jadi warga dilarang melakukan aktivitas di tepi sungai yang berhulu dari Gunung Semeru sepanjang 500 km.
Hal ini menyusul ketika terjadi banjir lahar Gunung Semeru.
Sering terjadi luapan yang mengarah kepada pemukiman warga sehingga bisa membahayakan keselamatan warga.
Sehingga warga yang melakukan kunjungan ke rumahnya ini harus melalui jarak aman.
Yang sesuai dengan rekomendasi yang telah dikeluarkan oleh Pos Pengamatan Gunung Semeru.
Oke, baik Nur Hadi, di belakang Anda saya melihat ada tumpukan logistik begitu ya.
Saya pastikan mungkin Anda berada di salah satu kawasan atau lokasi pengungsian.
Bagaimana kondisi di sana? Apakah semua logistik bagi para pengungsi ini tercukupi?
Apa yang paling mendesak untuk dicukupi?
Bagi pengungsi di sana, apakah masih ada?
Ya, bisa dilihat di belakang saya ini adalah tumpukan logistik bagi para pengungsi.
Bisa kami sampaikan bahwa logistik bagi para pengungsi hingga saat ini masih mencukupi hingga satu bulan lebih ke depan.
Meski demikian, sejumlah kebutuhan masih dibutuhkan bagi para pengungsi.
Di antaranya adalah perabotan rumah tangga dan juga bantuan bangunan untuk relokasi dan juga pembangunan kembali rumah warga yang terdampak.
Gunung Semeru. Karena ratusan rumah warga maksud saya, itu mengalami kerusakan akibat erupsi Gunung Semeru.
Oke, untuk warga yang rumahnya terdampak berat begitu, apakah sudah ada kejelasan soal relokasi dan penggantian?
Bagaimana pendataan yang terpantau di sana, Nur Hadi?
Ya, tadi siang Menteri Polhukam RI, yakni Mahfud MD, melakukan kegiatan.
Kunjungan di lokasi yang akan menjadi relokasi bagi warga yang terdampak.
Yakni di Desa Sumbermujur, Kecamatan Candipuro.
Jadi nantinya warga yang terdampak ini akan dibangun hunian sementara di dua titik yang berada di lahan milik Perhutani.
Yakni di Desa Oro-Orombo, Kecamatan Pronojiwo, dan juga Desa Sumbermujur, Kecamatan Candipuro.
Baik, terima kasih.